Satu mobil sedan mewah terguling di Cengkareng, Jakarta Barat.
Mobil berisi satu pengemudi dan tiga penumpang diduga pengemudi.
Mobil kehilangan kendali hingga akhirnya terguling.
Mobil mengalami kerusakan yang cukup parah pada bagian depan dan atap.
Belum diketahui pasti penyebab kecelakaan dan kini kasusnya ditangani unit Laka Lantas Satuan Wilayah Jakarta Barat.